Claudia, ayo sekali-kali yuk, manterin yuk.
Gak cuma gelo, Kum.
Kenapa sih, Kum?
Kan emang kamu yang jodohin sama Pebri.
Nggak disebut namanya nggak marah ya, Doi.
Itu si Aceh.
Kok nyucinya cepet bener?
Berarti nyucinya pakai tangan tuh.
Kenapa nggak pakai mesin cuci ya?
Nggak punya, Kang Dadang.
Nggak punya, Kang Dadang.
Kamu kenapa bajunya direndam sih?
Biar kamu gak curi.
Nanti dijadiin jimat lagi.
Kenapa nggak langsung dicuci?
Ya namanya juga baju mahal, Dang.
Kok nyucinya cepet?
Emang saya punya mesin cuci, Kum?
Aceng maksudnya, Doi.
Bukan Aceng, Kum.
Aceng mah punya.
Saya ngasih tahu, Doi.
Maksudnya yang punya mesin cuci itu Aceng.
Nah, makanya kum.
Mesin cuci saya ditaruh di mana sih, Kum?
kok saya gak tau
masuk aja ya
Mesin cucinya dijadiin meja belajar ya buat Edward.
Ada emak ini di dalam.
berarti di ciraus ini yang dua ribu dua puluh satu
Yang nyuci baju pakai mesin cuci cuma saya.
Warnanya masuk ke kulit emak.
Siapa dulu dong yang beli, Mak?
Ini beneran kamu yang beli, Dang?
Ya beneran atuh, Ma.
Kalau nggak percaya tanya aja sama aku.
bagaimana saja ma'a kum
Jangan disebut-sebut begitu terus, nggak enak.
Kalau saya pamer.
Yang namanya memberi.
Kan tangan kanan memberi.
Tangan kiri tidak boleh tahu.
Terima kasih, Dang.
Tadinya mak pikir kamu berempat yang patungan beliin baju emak.
Dadang yang belikan.
Mesin cuci saya ditaruh di mana tukang dadang?
Kok saya nggak pernah lihat?
Emang kamu punya mesin cuci?
Kamu punya mesin cuci apa enggak?
Ya karena nggak ketemu.
Kalau barangnya nggak ada, doi.
Ah, nggak tahu ah.
Jangan lupa ya.
Kamu tidak punya mesin cuci, Doi.
Udahlah, Kum.
Gak usah dijelasin lagi.
Nanti kita semua yang pusing.
Kalau saya nggak jelasin.
Nanyain terus, Ceng.
Sampai bulan depan.
Saya tahu, Kum.
Kang Dadang lupa, Doi.
Lupa kenapa, Kang Dadang?
Gak tahu tuh, Doi.
Kang Akum mah ada-ada aja kegiatannya teh.
Nambahin kerjaan kita aja.
Asik juga Kang Asep.
Kita ada kegiatan.
Siapa tahu kalau tanaman obat kita subur.
Kita dapat penghargaan.
Atau kita bisa jual.
Kalau hasilnya banyak, Kang.
Belum juga dimulai.
Kamu udah ngehayal, Sung.
Kang Asep lihat Kang Tatang.
Mungkin di warung, Pin.
Iya, Bu Iin.
Pipin cari Kang Tatang dulu ya.
Maksudnya apa?
Kamu baca aja sendiri.
Dia. Ya lagian kamu.

Claudia, ayo sekali-kali yuk, manterin yuk.
Bukan cuma gelo, Kum. Durjana.
Kenapa sih, Kum, cemburunya?
Itu tuh salah paham yang saya sukai.
Kayak Pak Kemet ngejiplaknya.
Iya, Pak Ustadz Kemet.
Udah duluan aja.
Susah deh kalau punya besan ambekan.
Mama mau beli makanan dulu ya di warungnya Koswara.
Apa sih? Terus aku sama siapa di sini?
Ya sendirian, tunggu aja dulu sebentar. Mama ada yang mau diomongin sama Koswara.
Masa siang bolong begini takut?
Kamu kabur ke rumah Pak Kemet malam-malam berani.
Masa begini aja takut?
Bentar lagi cucu juga datang kok. Udah tunggu aja sini ya.
Udah gak usah tunggu di sini sebentar.
Saya ngasih tahu doi, bukan nyuruh.
Nyuruh ke mana, Kum?
Saya bukan nyuruh kamu untuk bersihin motor.
Terus kamu nyuruh saya apa, Kum?
Saya nggak nyuruh apa-apa doi.
Kalau kamu mendengar kata jengkol, apa yang kamu ingat?
Ya, nggak ingat apa-apa kok. Kamu punya jengkol?
Terus kenapa mesti kita ingat, Kum?
Apa yang paling kamu inginkan di dalam hidup kamu?
Masuk surga, Kum.